Kepolisian daerah Sulawesi Tengah mengidentifikasi 9 terduga teroris yang ditangkap di Kabupaten Toli-Toli dan Kabupaten Parigi Moutong.
Selain kesembilan orang pelaku, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti.
Kesembilan terduga teroris yang ditangkap, dua di antaranya adalah warga Poso, satu warga Lampung, tiga warga Parigi Moutong, dan sisanya warga Toli-Toli.
Kapolda Sulawesi Tengah Brigadir Jenderal Rudi Sufaryadi mengatakan 9 teroris ini adalah kelompok baru yang bersekutu dengan kelompok negara Islam Irak dan Suriah atau ISIS.
Para pelaku yang ditangkap merupakan anggota pimpinan BSR yang berada di kawasan Makassar, Sulawesi Selatan.
Kelompok baru ini tidak terkait dengan kelompok teroris yang selama ini beraksi di Poso.
Dari pemeriksaan sementara, para pelaku berencana melakukan aksi pengeboman.
Di Mapolres Parigi Mutong, Polres Toli-Toli, dan Kodim Toli-Toli.
Sesuai dengan hasil penyelidikan, sesuai dengan keterangan-keterangan awal, akan melakukan penyerangan terhadap markas kepolisian di Parigi Moutong.
Melakukan survei lokasi yang menjadi target penyerangan.
Artinya semuanya sudah memenuhi syarat untuk dilakukan penangkapan guna mencegah sebelum ada aksinya.
Penyerangan terhadap markas TNI dan markas Brimob yang ada di Toli-Toli.